Orang kenapa ya?
Orang gue berhasil menghindar kok.
Kayaknya gue gak nabrak dia deh sampai jatuh.
Woi, lu kenapa, Jal?
Papi tadi bilang katanya kamu harus hati-hati sama Alex.
Karena kata papi Alex itu punya rencana buat ngegagalin kamu.
Ih, kamu manggilnya jangan kayak gitu dong, Boy.
Nanti kalau misalnya.
Ada yang denger gimana?
Ntar orang bingung dong, masa Budi cantik?
Kan orang taunya Budi itu nama cowok.
Loh, kalau Budi yang ini kan budinya lain.
Pasti udah kangen lagi.
Ih, GR banget sih kamu.
Aku tuh nelpon karena ada sesuatu yang penting banget.
Tadi waktu aku lagi makan, papi aku tuh pesen.
Ada nitip pesan buat kamu.
Pesan apa dari papi kamu?
Karena kata papi Alex itu punya rencana buat ngegagalin kamu.
Buat ikut kontes cewek cowok oke se-DKI Jakarta itu, Boy.
Tuh Alex kenapa sih?
Masih dendam aja sama aku.
Emangnya cinta dia ke kamu itu belum hilang ya?
Aku sih kurang tahu ya, Boy.
Tapi sejak yang aku tolak dia itu.
Dia udah gak pernah lagi kok hubung hubungin aku.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Tapi kamu tahu ini kan dari Adriana nih.
Berarti Adriana itu masih kontek-kontekan dong sama Alex.
Itu dia, Boy.
Feeling aku sih nih ya.
Kayaknya Adriana tuh sengaja deh manfaatin Alex.
Karena kan dia kenal sama Alex.
Rev, emang sih dulu kan Alex punya perasaan sama kamu.
Suka sama kamu.
Tapi sekarang buat apa dia ngelakuin semua ini?
Ya mungkin karena dia ngerasa kamu tuh lebih dari dia kali.
Aku lebih baik dari Alex.
Kamu tuh lebih jauh banget daripada dia.
Kamu tuh lebih baik, kamu tuh lebih.
Kok nggak diterusin?
Gak mau aja.
Ntar kamu jadi sombong lagi.
Berarti segala pujian itu.
Hanya buat Allah, Rev.
Aku seneng banget denger.
Ih, kok seneng sih?
Ya seneng lah.
Itu tandanya papi kamu itu udah mulai perhatian sama aku.
Dan mudah-mudahan papi kamu itu tuh cepet ngerestuin hubungan kita.
Ya kalau masalah papi aku sih, Boy.
Jujur aja ya, papi aku udah bilang sendiri sama aku.
Dia tuh kayaknya udah mulai suka sama kamu.
Tapi masalah terberatnya adalah.
Sampai saat ini kayak papi aku tuh masih gak suka banget sama mama kamu.
Aku ngerti kok.
Mungkin papi kamu itu ngerasa pernah disakiti.
Dan kalau emang orang udah pernah disakiti.
Itu lama bakalan baiknya, Rev.
Jadi mendingan kita sabar aja ya.
Jangan pernah sakitin hati aku.
Kamu juga jangan sakitin hati aku ya.
Kalau gitu kamu tidur.
Biar besok segar ya.
Boy berangkat sekolah ya.
Eh, tapi inget.
Ntar kalau habis pulang sekolah.
Kamu harus mempersiapkan diri.
Ya kan untuk lomba cewek cowok oke.
Nah, ingat loh.
Kamu jangan kecewain mama.
Gini-gini tuh mama bekas model tau.
Kalau papa nonton kamu di final aja ya.
Soalnya papa belakangan ini lagi sibuk banget.
Kalau Boy masuk final.
Kalau Boy gak masuk final.
Papa sih yakin.
Kalau Ribo ini pasti masuk final.
Tapi lawan Boy berat-berat loh, Pa.
Yang terbaik itu tetap pasti.
Dan papa dan mama itu terbaik buat Boy.
Pokoknya papa tuh harus lebih pentingin pekerjaan papa.
Jangan sampai papa ninggalin pekerjaan papa.
Soalnya mama kan harus dukung Boy.
Mama akan support Boy.
Sampai Boy itu masuk final.
Gak usah maksain.
Lagian kan mama dateng.
Jadi papa bantuin doa aja.
Assalamualaikum, Maya.
tetap simp milih
Black Cobra siap menerima kalian.
Kalau kalian disiplin.
Sasaran udah meninggalkan rumah.
Sekarang kita berangkat.
Sasaran kita udah di jalan.
Lakukan dengan sesuai rencana.
Daun sabar.
Mereka bisanya cuma cari gara-gara aja.
Mana gue mau sekolah lagi.
Kok dia belum nyampe-nyampe juga?
Juga. Aduh.
Angkat sih.
Dan satu lagi.
Kamu kasih tahu sama Boy.
Kamu tahu kenapa?
Karena papi dengar dari mama Adriana.
Alex berencana untuk menggagalkan.
Masa sih, Pi?
Udah, kamu kasih tahu aja.
Papi tahu kalau Boy bisa jaga diri dan juga jaga kamu.
Perasaan gue jadi gak enak ya. Enggak.
Ya Allah, tolong lindungilah Boy.
Banyak juga.

sedang hitam sekarang
Tuh orang kenapa ya? Orang gue berhasil menghindar kok. Kayaknya gue gak nabrak dia deh sampai jatuh.
Papi Alex itu punya rencana buat ngegagalin kamu buat ikut kontes cewek cowok oke se-DKI Jakarta itu, Boy.
Sembarangan aja bawa motor. Awas lu kalau ketemu gua hajar nanti. Jangan-jangan ini.
Jebakan. Nenek sihir, lu mendingan diam aja. Nggak usah ikut campur urusan anak muda.
Sampai gue sumpel mulut lo ya.
Baru kali ini gue lihat anak mami bisa marah kayak gini ya.